Judulnya Perburuan yang dibintangi oleh Adipati Dolken.
Nah, kabarnya film ini akan ditayangkan barengan nih dengan film adaptasi novel Pram lainnya, yakni Bumi Manusia.
Tiga.
2, 1. Wow!
Poster film Perburuan menunjukkan tokoh utama Hardo yang diperankan Adipati Dolken dengan tampilan compang-camping.
Sangat berbeda dengan foto teaser yang sudah dirilis beberapa waktu lalu dengan berseragam tentara peta.
Film Perburuan merupakan adaptasi novel karya Pramoedya Ananta Toer yang pertama kali diterbitkan pada 1950 dan sempat dilarang pada zaman Orde Baru.
Kisahnya bercerita tentang Hardo, seorang tentara PETA yang menjadi buruan Jepang.

Dengan latar belakang beberapa bulan setelah pemberontakan Blitar.
Richard Oh, selaku sutradara, berusaha menggarap perburuan sedekat mungkin dengan materi aslinya.
Untuk menghadirkan jiwa karya sastra Pram dalam medium film.
Dialog-dialog panjang pun menjadi tantangan tersendiri bagi Adipati Dolken.
Bahasa yang cukup berat, karena kan itu sastra banget ya.
Jadi itu ada satu scene, besar scene-nya itu adalah 13 lembar.
Jadi 13 lembar dan dialognya tuh sepanjang-panjang ini nih.
Jadi emang cukup berat untuk kita keluarin gitu.
Tapi akhirnya kita belajar terus, kita dapat spare waktu cukup lama.
Lebih lama latihan daripada syutingnya.
Waktu kita shoot itu memang kita usahakan sedapat mungkin mendekati dialog-dialog dari yang ada.
Karena saya seorang pengagumnya Pram dan saya juga ingin mencoba sedapat mungkin dapat.
Tapi ya tentu saja dalam proses pengeditan dan lainnya.
Akhirnya kita mau nggak mau harus yang mana ya kita anggap itu yang terpenting gitu loh.
Jiwanya itu secara ajaib kita bisa rasakan adalah.
Dia masih di tahap-tahap yang disebutnya humanisme universal.
Pengerjaan yang tidak asal-asalan juga untuk menghormati keluarga mendiang Pram.
Yang telah memberi izin pengerjaan novel Perburuan dan Bumi Manusia dari Oktober 2014.
Angga Okta, cucu Pram sebagai perwakilan keluarga,
Merasa bahagia karena ada dua buku Pramoedya Ananta Toer yang dijadikan film.
Dan dirilis bersamaan pada 15 Agustus.
Jelang perayaan kemerdekaan.
Dua film ini jadi dulu itu sudah luar biasa sekali ya rasanya.
Penantian panjang buat kami.
Akhirnya jadi juga untuk perburuan.
Kalau memang dirilis nanti bersamaan.
Ya tentu senang sih.
Karena momennya pas banget kan dengan ceritanya.
Selain berbagi waktu premier yang bersamaan,
Trailer resmi film Perburuan dan Bumi Manusia juga akan diluncurkan berbarengan pada 4 Juli mendatang.
Sekitar sebulan sebelum gala premier di Surabaya.
Azelia Pinata, Yosua Edi, Sarzanindya, Jakarta.